Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait peristiwa terbakarnya KM Satya Kencana 9,
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan koresponden CNN Indonesia,
Nanik Hayati yang ada di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Selamat pagi Nanik, bagaimana kondisi penumpang yang telah berhasil dievakuasi?
Selamat pagi, Dea dan Rian.
Baik, kondisi penumpang yang sudah berhasil dievakuasi hari ini.
Mereka sudah pulang ke rumahnya masing-masing.
Mereka difasilitasi oleh perusahaan dari kapal Setia Kencana 9.
Dengan diberikan kompensasi sebesar 1 juta untuk mereka, semua dalam keadaan selamat.
Dan bagi mereka yang masih memerlukan tenaga kesehatan, mereka masih dirawat.
Dan sisanya sudah pulang ke rumah masing-masing, Dea dan Rian.
Iya, Nani, bisa diceritakan apakah kemudian dari tragedi ini bisa dilihat
ada keadaan yang berbeda
Ada kesesuaian jumlah penumpang di kapal dengan manifest yang tercatat?
Ya, baik, dari data yang kami terima dari KSOP Banjarmasin yang disampaikan langsung oleh Pak Bambang Gunawan.
Semua data yang diterima, artinya yang sudah diselamatkan sebanyak 141 penumpang dari kapal Nikisa ya.
Dan 88 penumpang dari kapal Kumala tersebut jumlahnya sebanyak 200.
Bersama kru kapal itu artinya sudah sesuai dengan manifest yang diterima oleh pihak KSOP Banjarmasin.
Baik, apakah sudah ada hasil penyelidikan polisi terkait penyebab kebakaran?
Karena kalau kita lihat mungkin kejadian ini juga sudah beberapa kali terjadi ya di tanah air.
Apakah sudah ada hasil yang dirilis kepada para jurnalis sejauh ini, Nanik?
Oke, baik. Hingga saat ini kami belum menerima hasil dari kapal tersebut.
Karena menurut KSOP Banjarmasin Pak Bambang Gunawan,
Akan ada investigasi khusus yang dilakukan oleh KNKT yang kabarnya hari ini akan menuju ke Banjarmasin.
Untuk memeriksa penyebab terjadinya terbakar kapal Setia Kencana 9 tersebut.
Ya, Nanik, apakah ada informasi terkait penambahan jumlah korban jiwa?
Penambahan korban jiwa.
Hanya satu orang meninggal dunia dan sudah diketahui identitasnya atas nama M. Fauji.
Hingga saat ini dilaporkan satu orang yang meninggal dunia karena terjatuh pada saat berupaya menyelamatkan diri.
Setelah sempat memakai life jacket.
Korban terjatuh dan sempat juga diselamatkan sekoci.
Mungkin kondisinya karena shock dan panik.
Hingga korban meninggal sesaat.
Setelah berada di dalam skoci.
Sementara itu, apakah ada masih akan dilakukan pencarian pada hari ini?
Dan bagaimana pula kondisi mungkin bagi para penumpang yang kalau kita perhatikan juga beberapa mengalami trauma.
Apakah seperti apa mungkin langkah penanganan yang akan dilakukan?
Ya, dengan sudah dinyatakannya berhasil.
Evakuasi seluruh penumpang sebanyak 230 oleh KSOP.
Tim kantor SAR Banjarmasin.
Tadi malam juga menarik kapal yang sempat membantu mengevakuasi penumpang di lokasi terjadinya kapal.
Karena sudah dinyatakan semua terevakuasi.
Jadi hari ini tidak ada lagi dilakukan evakuasi di sekitar kapal.
Baik, terima kasih Nanik Hayati, koresponden CNN Indonesia.
Yang tadi memberikan laporannya melalui telepon terkait dengan insiden kebakaran kapal motor tadi.